Dan lumayan juga tembakan luar-luarnya. Itu menurut gue mungkin bisa mengurangi beban Widi lah sebagai decision maker lah kalau gue ngelihatnya.